Ini adalah pengalaman pertama Reza bermain bakya.
Sebuah permainan tradisional yang biasa dimainkan oleh anak-anak desa tempo dulu.
Ia bersama dua orang temannya berjalan dengan menggunakan sandal panjang berbahan kayu.
Dalam bahasa Jawa, sandal dengan pengikat kaki berbahan ban bekas itu disebut bakia.
Permainan ini sering dilombakan. Siapa cepat tiba di garis finish, dialah pemenangnya.
Meski terlihat sederhana, sulit memainkannya, termasuk bagi Reza yang masih asing dengan permainan ini.
Susah, tapi yang anu kakinya itu loh, nyamain kakinya susah.
Selain bakia, ada pula permainan tarik tambang dan lainnya.
Mereka yang bermain bukan sedang mengikuti lomba 17-an.
Melainkan menjajal berbagai permainan tradisional di obyek wisata Kampung Dolanan Sidowaya.
Kampung Dolanan Sidowayah ini dirintis oleh Imron, Direktur Badan Usaha Milik Desa atau BUMDes Sinergi di Desa Sidowayah.
Itu melihat dengan keprihatinan zaman now sekarang ini.
Karena banyak manusia atau anak-anak sekarang itu sifatnya belajarnya hanya individu.
Tidak ada kegotong royongan, sehingga kita mempunyai pemikiran.
Untuk memakai permainan tempo dulu.
Yang sudah mulai ditinggalkan oleh masyarakat.
Maupun anak-anak sudah tidak mengenal lagi dengan kampung dolanan.
Kampung Dolanan Sidowayah dikelola oleh BUMDes Sinergi sejak dibangun pada tahun 2016.
Di awal pembangunannya, objek wisata yang berada di lahan seluas 1 hektar ini.
Menggunakan dana desa yang bersumber dari Kementerian Desa.
Dan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.